Kalender pendaftaran peserta didik baru di Kota Bandung sudah memasuki tahap daftar ulang pada 12 Juli lalu.
Berdasarkan laman PPDB Bandung, terdapat beberapa sekolah dasar negeri yang jumlah peserta didiknya jauh di bawah kuota yang dimiliki.
Ada SD yang hanya menerima pendaftaran 8 peserta didik, bahkan ada yang hanya 3 peserta didik.
Sekolah Dasar Negeri 206 Putrako Indah yang berada di Jalan Raja Mantri Kaler, Turangga, Kota Bandung memiliki kuota 56 siswa.
Namun di laman PPDB hanya terdapat 3 pendaftar saja.
Menurut Darmawan, kepala sekolah SD yang berada di Kecamatan Lengkong itu, salah satu faktor penyebabnya adalah lokasi sekolah itu berdekatan dengan sekolah lainnya.
Seperti SDN 257 Pelita, SDN 164 Karangpawulang, dan SDN 163 Buah Batu Baru.
Kini jumlah pendaftar yang datang langsung ke sekolah masih bertambah.
Per tanggal kemarin sudah mengantongi sejumlah 20 orang untuk siswa kelas 1 dan 5 orang untuk siswa pindahan atau afirmasi.
Nah itu jadi sebenarnya betul di online ya itu baru 3, tapi ternyata alhamdulillah kemarin setelah masa daftar ulang.
Terus pada berdatangan.
Sementara itu, SDN 217 Sarijadi yang berada di Komplek Perum Sarijadi Kota Bandung memiliki kuota peserta didik mencapai 28 orang.
Namun di laman PPDB hanya terdapat 8 pendaftar saja.
Menurut Edward, Kepala Sekolah SDN 217 Sarijadi ini, penyebabnya adalah karena banyaknya SD lain di sekitar Kecamatan Sukasari ini.
Seperti SDN 252 Setiabudi, SDN 137 Cijerokaso, dan
SDN 176 Cilandak.
Namun saat ini jumlah pendaftar siswa telah mencapai satu rombongan belajar atau rombel minimal 20 siswa.
Kita masih menerima limpahan-limpahan dari SD yang lain yang penuh kuotanya.
Yang alhamdulillah sudah secara apa istilahnya bertahap SD 217 Sarijadi ini dilihat dari online 8, tetapi paketnya sudah bertambah.
Yang alhamdulillah sampai saat ini sudah berjumlah 22 orang.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Bandung, Hikmat Ginanjar menyatakan, minimnya pendaftar di suatu sekolah bisa terjadi karena tidak sebandingnya jumlah peserta didik dengan jumlah sekolah.
Sehingga lebih banyak sekolah ketimbang peserta didik.
Namun sekolah yang kekurangan peserta didik bisa mendapatkan siswa limpahan dari sekolah yang peserta didiknya sudah tidak tertampung asalkan masih berada di zonasi yang sama.
Informasi yang beredar selama.
Saat ini tentu saja itu informasi awal ketika hasil PPDB itu secara umum disampaikan ada berapa sekolah yang peminatnya banyak dan peminatnya sedikit.
Maka sebarang tentu ketika diumumkan yang pertama itu sedikit.
Tetapi ternyata berkembang hari kedua, hari ketiga, sekarang sudah memenuhi satu rombel.
Menurut Hikmat, Dinas Pendidikan terus melakukan supervisi, monitoring, dan evaluasi terhadap 274 sekolah dasar negeri yang ada di Kota Bandung.
Selain untuk pemerataan peserta didik, hal itu juga dilakukan untuk pemerataan tenaga pendidik atau para guru agar setiap sekolah dapat menjalankan kegiatan belajar mengajar dengan baik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.